Hari Idul Fitri identik dengan makanan lezat seperti ketupat, rendang, hingga opor ayam.
Namun yang tidak kalah penting tentunya keberadaan kue-kue kering seperti kue kastengel dan si favorit banyak orang nih, si manis nastar.
Di daerah Ciledug, Tangerang, Banten, ada satu kampung yang diberi nama Kampung Nastar.
Selamat datang di Kampung Nastar. Sesuai namanya, kabarnya salah satu kampung di daerah Ciledug ini punya banyak pedagang ataupun pengusaha rumahan home industry yang menjual kue kering nastar.
Nah, sebanyak apa sih home industry di dalam? Kita coba cari tahu ya.
Terdiri dari dua RT, total ada sekitar
Home industry yang beroperasi membuat kue kering dengan kue nastar sebagai primadonanya.
Para pengusaha di sini juga memperkerjakan warga sekitar sebagai karyawan.
Salah satunya adalah Sudartati.
Wanita yang lebih dikenal dengan sapaan Bude Tati ini sudah memulai usaha kue kering sejak tahun 80-an.
Hingga kini, home industry Bude Tati memproduksi 18 jenis kue kering.
Pada Lebaran kali ini, orderan kue kering buatan Sudartati.
Untuk memenuhi pesanan nastar saja, ia harus menyiapkan sekitar 7.000 nanas Palembang untuk diolah menjadi selai.
Itu pun masih belum menutupi permintaan pelanggan.
Jika ditotal dengan jenis kue lainnya pada Lebaran kali ini,
Bude Tati mendapat orderan lebih dari 20 ribu toples kue kering berukuran 500 gram.
dan mampu meraut omset lima ratus hingga sembilan ratus juta rupiah
kue kering yang berkualitas
kue kering yang berkualitas
kue kering yang berkualitas
kue kering yang berkualitas
kue kering yang berkualitas
kue kering yang berkualitas
kue kering yang berkualitas
kue kering yang berkualitas
kue kering yang berkualitas
kue kering yang berkualitas
Pelanggan Sudartati berasal dari berbagai kalangan.
Ada pelanggan yang membeli untuk dikonsumsi sendiri, namun kebanyakan pelanggan merupakan reseller.
Aku ngambil di sini tuh pertama harganya miring.
Terus untuk rasa dan kualitasnya itu bagus.
Jadi dari segi si apa sih nastar-nastarnya itu benar-benar sempurna.
Jadi kalau ada yang retak atau ada yang terkelupas di bagian-bagian itu juga nggak ada.
Banyaknya pengusaha kue kering di kampung ini tentunya.
Ya kesulitan sih udah pasti ya.
Tapi kalau buat saya enggak, karena semua itu kan udah Allah.
Yang atur, rezeki itu udah Allah yang atur. Kita.
Kadang-kadang ya.
Kini Tati sudah mampu memperkerjakan 18 orang warga sekitar.
Di mana mayoritas merupakan ibu rumah tangga.
Dari hamil dia 8 bulan.
Di perut nih nyetak kan.
Aku kerja nyetak tuh.
Nyetak tuh sampai sekarang.
Sudah 11 tahun ya.
Bude butuh tukang poles, ya udah kerja di sini.
Aku yang menawarkan diri.
Bisa kasih uang jajan anak.
Sabar, ikhlas, dan konsisten menjadi pedoman Tati dalam mempertahankan usahanya selama puluhan tahun.
Bro, Tangerang, Banten.